Hari ini Pertamina menurunkan harga bahan bakar minyak non-subsidi dengan besaran penurunan yang bervariasi.
Melalui siaran pers, Direktur Utama Pertamina Nicke Widyawati menyebut penurunan harga dilakukan sesuai dengan mekanisme dan peraturan yang berlaku. Sejak awal tahun ini 100% milik Pertamina. 26 Januari 2018 berada pada
Pertamina menurunkan harga Pertalite sebesar Rp150 per liter, harga Pertamax turun sebesar Rp200 per liter, dan harga Pertamax Turbo diturunkan sebesar Rp250 per liter.
Sementara harga Dexlite dan juga Dex masing-masing turun sebesar Rp200 per liter dan Rp100 per liter.
Penurunan ini seiring dengan turunnya harga rata-rata minyak mentah dunia dan penguatan rupiah terhadap dolar Amerika.
Dan berikut ini adalah harga BBM non-subsidi yang mulai berlaku mulai hari ini.